Waktu kita ketemu, waktu itu kamu bilang sama saya kalau... Memang si Maudy dan Tasya nggak terlalu mirip.
Tapi ya wajar kan? Nggak selalu adik kakak harus mirip kan, malahan sesuatu yang unik ya.
Di sini ya.
Kamu datang sini ada perlu apa kamu datang sini?
Siapa yang suruh kamu?
Ini waktunya kamu bilang semuanya sama Pak Tristan.
Tujuan apa kita ke sini?
Kamu itu kalau kerja yang benar loh. Kamu tahu siapa dia?
Kenapa dia ada di sini?
Oh, anakku yang satu akhirnya datang juga.
Pak Tristan, kenalkan ini Tasya.
Hah? Bau apa?
Oh, kue kan yang Mama minta?
Ini loh Pak Tristan.
Sebelum aku ke sini, aku minta Tasya untuk bungkusin kue ini buat Pak Tristan cicipin.
Ya, anggap aja sebagai ucapan terima kasih dari kami karena
Waktu itu Pak Tristan sempat menyelamatkan Tasya kan, waktu hampir tenggelam di laut.
Ibu bilang kalau dia itu
Kok nggak mirip ya, Bu?
Waktu kita ketemu,
Waktu itu kamu bilang sama saya kalau
Memang si Maudi dan Tasya nggak terlalu mirip.
Nggak selalu adik kakak harus mirip kan?
Sesuatu yang unik.
Papanya dan Maudy mirip.
terus isi sebentar pak

Dokter.
untuk melawan partaimu
Natasha, kamu.
Sangat beruntung ya punya teman seperti Fajar ini.
Yang selalu sedia mendukung kamu, membantu kamu dalam keadaan susah maupun duka.
Tapi pasti dong, Fajar belum cerita sama kamu.
Bahwa sekarang ini ibunya sedang terbaring sakit keras di rumahnya.
Dan biaya semua pengobatan ya tergantung pada Fajar yang bekerja di Cafe Pelangi.
Fajar, kok kamu gak pernah cerita sama aku kalau ibu kamu lagi sakit?
Nah, sekarang pertanyaannya adalah, apakah kamu kepengen terjadi sesuatu hal pada ibunya Fajar?
Hanya karena kamu berambisi ingin menjadi penyanyi di hotel ini.
Tulang punggung keluarganya.
Saya mohon tolong Ibu jangan pecat dia.
Itu jawaban yang ingin aku dengar.
Kalian sudah sepakat?
Kamu lupakan semua impian kamu untuk menjadi penyanyi di hotel ini.
Dan juga sepakat.
Kalian tutup mulut tentang suara Tasya.
Tunggu apa lagi?
Udah nggak ada urusan kan di hotel ini?
Mau.
Jadi sok.

tuhan yesus supong aku
pak aku chapter yang penting pak
saya masih ingat
Kamu.
Udah kayak pelayan di kafe.
Jadi makanya aku pas itu bilang gitu.
Begitu sama Tasya karena.
Perlakuan saya terhadap
Memperhatikan Tasya daripada Maudi.
Ya, banyak sekali masalah.
Dia lahir prematur.
Sangat di bawah normal.
Dia juga mesti masuk.
Dia punya masalah.
Jadi ya banyak sekali kelemahan.
Ya, dia agak terbelakang.
Sampai sekarang masih sedikit.
Aku terhadap Tasya.
Jadi kalau misalnya Pak Tristan lihat.
Ya, begitulah keadaan dia.
Saya sama sekali nggak bermaksud untuk nyinggung.
Aku yang sebenarnya harus minta maaf.
Karena ini kan masalah.
Masalah keluarga yang nggak sepantasnya.
Kita kembali saja membicarakan.
Maudy sebagai penyanyi di hotel ini?
Dan kalau memang Pak Tristan setuju seperti tadi,
Langsung membicarakan kontrak kerja?
Saya setuju, saya setuju.
Kalau gitu sekarang saya
Hubungin sekretaris saya dulu untuk siapin.
Segala macamnya kontrak.
Bang Maudi.
Cepet ya otak mami ya.
Pak Tristan, kenalkan.
Dia sengaja saya suruh ke sini.
Untuk ngebawain kue spesial buat Pak Tristan.
Karena udah nyelamatin anak saya.
Manisnya di depan doang.
Giliran udah nyampe di kafe.
Berubah dia tuh jadi nenek sihir.
Kamu dengerin aku nggak sih?